Kita ke informasi selanjutnya.
Anggota Reserse Polda Jawa Timur akhirnya berhasil menangkap pelaku penembakan misterius.
Yang menewaskan seorang mahasiswa di Jember Sabtu lalu.
Meski pelaku sudah ditangkap, namun polisi masih enggan mengungkap identitas dan motif penembakan.
Karena masih dalam penyelidikan.
Pelaku penembakan misterius terhadap Dedi, seorang mahasiswa Universitas Jember.
Akhirnya ditangkap tim Polda Jawa Timur.
Saat ini pelaku masih menjalani pemeriksaan untuk mengungkap motif penembakan.
Meski membenarkan penangkapan tersebut, namun polisi masih enggan mengungkap identitas pelaku.
Demi kepentingan penyelidikan.
Sebelumnya polisi juga sempat memeriksa saksi kunci Rama Adi Gunawan.
Polisi berpangkat brigadir ini merupakan orang yang dibonceng motor oleh korban.
Dan mengetahui langsung kejadian penembakan tersebut.
Selain memeriksa saksi kunci,
Polisi juga melakukan olah tempat kejadian perkara di depan pertokoan di Jalan Sultan Agung, Jember.
Sementara proyektil yang berhasil diangkat dari bagian kepala korban juga akan diperiksa.
Dengan membawa ke laboratorium forensik di Polda Jawa Timur.
Aksi penembakan misterius ini terjadi di Jalan Sultan Agung.
Tepat di depan pertokoan Hardys Jember Sabtu dini hari.
Seorang mahasiswa Universitas Muhammadiyah bernama Dedi.
Asal Bima, Nusa Tenggara Barat.
Tewas akibat terkena tembakan.
Menurut saksi mata,
Sebelum peristiwa terjadi,
Korban yang berboncengan dengan rekannya melintas di Jalan Sultan Agung.
Korban kemudian berhenti di depan pertokoan.
Saat itu juga.
Ada dua mobil menghampirinya.
Hingga terjadi perkelahian yang berakhir.
Dengan terdengarnya suara letusan.
Yang diduga suara tembakan.
Korban langsung tersungkur.
Dan meninggal dunia di lokasi kejadian.